Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Indonesia merupakan negara multikultural.
Keanekaragaman Indonesia tentu saja menjadi keuntungan.
Tetapi di sisi lain juga bisa menjadi penyebab munculnya permasalahan.
Persatuan dan toleransi menjadi kunci terciptanya tatanan masyarakat yang utuh.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan membahas tentang toleransi menurut Islam.
Anda yang memiliki pertanyaan seperti biasa bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Langsung saja kita bahas bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita langsung ke poinnya, apa sebetulnya makna toleransi dalam Islam?
Toleransi itu lahir karena adanya pengakuan bahwa ada yang berbeda di dalam hidup ini.
Oleh karena itu ketika Al-Quran datang, disampaikan kepada Rasulullah.
Maka Nabi memproklamirkan bahwa syariat yang saya bawa, agama yang saya bawa, itu mengakui adanya keragaman.
Kami menciptakan manusia itu ada laki-laki, ada perempuan, berpasang-pasangan.
Berbeda bangsa, berbeda suku, ras, agama, warna kulit, bahasa.
Itu semua dijelaskan panjang lebar di dalam Al-Quran.
Tetapi kemudian ayat itu ditutup dengan kata-kata.
Untuk apa sih Allah menciptakan keragaman itu?
Ayat tadi mengatakan.
Kalau kita belajar tata bahasa Arab.
Yang sayangnya sekarang itu hanya diterjemahkan singkat sekali untuk saling mengenal.
Mungkin Eva pernah dengar ada laki-laki dengan perempuan itu ta'aruf.
Tetapi kalau kita lihat ta'aruf itu kapan akan sukses?
Itu dalam bahasa Arab.
Kata yang sama itu bisa melahirkan begitu banyak.

Diksinya sama itu dari arofa, dari ain, ro, dan fa.
Jadi lita'arofu misalnya.
Yang pertama itu melahirkan ma'rifah.
Ma'rifah itu ilmu.
Kesadaran bahwa memang di dunia ini semuanya Allah ciptakan beragam.
Pasangan itu kan keragaman.
Ada laki-laki, ada perempuan.
Nanti kan harus melakukan toleransi.
Laki-laki dengan perempuan.
Musim panas dengan musim dingin dan sebagainya.
Jadi kita harus tahu lita'arofu tujuan yang pertama.
Allah ciptakan ini semuanya berbeda beda untuk kita tahu.
Memang Allah menciptakan itu manusia beragam.
Kata Allah bahkan dalam agama.
Seandainya Allah mau.
Laja'alakum ummatan wahidatan. Allah bisa kok ciptakan manusia ini seragam sama.
Tapi Allah tidak ciptakan itu karena tidak ada keindahan dalam hidup.
Jadi yang pertama, agama ini mengajarkan untuk melahirkan toleransi punya pengetahuan.
Yang kedua al-i'tirof.
Iktiraf itu dalam bahasa Arab artinya pengakuan.
Saya mengakui eksistensi semua yang berbeda dengan saya.
Mereka semua memiliki hak untuk hidup bersama di alam semesta yang diciptakan oleh Allah untuk semuanya.
Itu namanya i'tirof, pengakuan.
Saya menafikan perbedaan itu nggak boleh.
Jadi Bhinneka Tunggal Ika itu sebetulnya ada dalam kandungan lita.
iktirof pengakuan keragaman
kalau suyuknya allah mengakuinya dengan pengetahuan yang berbeda dengan saya
Sudah nanti tahu.
Kemudian ada pengakuan.
Ini lahir yang namanya Irfan.
Memandang orang yang berbeda.
Itu sebagai sesuatu yang memang ada di alam semesta.
Kita ini kadang-kadang memandang orang yang berbeda kan langsung negatif.
Saya biasa melakukan kegiatan A.
Tiba-tiba orang lain melakukan kegiatan B.
Maka dengan mudah saya mengatakan ini orang salah.
ini orang sesat misalnya

Keragaman itu memang Allah ciptakan ada.
Di ayat yang lain ketika Allah mengatakan semua manusia itu punya syiratan.
Punya syariat yang berbeda-beda.
Untuk apa sih?
Untuk berlomba dalam kebaikan.
Agama itu mengajarkan.
Eva penting baca hadis, saya penting baca Quran.
Anda penting puasa, saya juga penting sholat.
Tapi yang lebih penting dari itu.
Setelah puasa dan setelah sholat itu menjadi seperti apa saya.
Ketika saya membaca begitu banyak ajaran agama.
Saya punya kebiasaan membaca ayat begitu banyak.
Setelah saya baca itu menjadi seperti apa.
Nah, ketika menjadi seperti apa?
Itu korelasinya adalah dengan toleransi.
Agama ini mengajarkan sifat yang toleran.
Kepada semua yang berbeda.
Asal toleransi itu dilakukan antar umat beragama.
Bukan agama.
Nah, itu dia ya.
Di saat kita semua kemudian punya keyakinan tertentu.
Memahami ilmu atau ajaran tertentu.
Nah, bagaimana kemudian batasan toleransi ini?
Supaya akhirnya juga tidak kebablasan.
Dan juga timbul tadi itu.
Untuk kita lebih bijak dalam bersosialisasi.
Aturan di negeri ini bagus loh.
Kan dulu ada SKB tiga menteri ya.
Di tahun 60-an seingat saya.
Itu ada larangan loh.
Untuk menyebarkan agama kepada orang yang sudah beragama.
Karena nanti akan terjadi benturan kan.
Walaupun misalnya nih ya.
Kalau dalam kacamata yang berbeda.
Orang ketiga menyebarkan agama kepada orang lain.
Itu bisa menimbulkan ketersinggungan.
Tetapi di satu sisi.
Itu bisa juga diartikan betapa cintanya dia sama saya.
Kenapa dia misalnya saya muslim.
Diajak untuk pindah agama lain.
Karena dia meyakini.
Bahwa agama dialah yang bisa membawa kesejahteraan.
Maka karena dia cinta dengan saya sebagai sahabat.
Diajak saya untuk berpindah agama.
Saya juga begitu.
Saya mengajak orang lain untuk memeluk Islam.
Nah, ketiga kedua keyakinan ini.
Bahkan dengan niatan yang baik seperti tadi.
Itu bisa menjadi benturan.
Karena masing-masing sudah punya keyakinan.
Oleh karena itu keyakinan ini.
Tidak kemudian harus dipertentangkan.
Di dalam Islam itu tidak boleh.
Memaksa orang lain.
Untuk memeluk Islam.
Agama itu mengatakan.
Tidak boleh ada paksaan.
Dalam memeluk agama.
Ini kalau belajar tata bahasa Arab.
La di situ la.
Ikroha fiddin. Itu ada.
Yang mengartikan larangan.
Tapi ada yang mengartikan.
La ini nafiyah.
Tidak mungkin ada keyakinan.
Yang lahir dari pemaksaan.
Kalau saya maksa orang.
Memukul orang untuk ikut kepada saya.
Pukulan kepada orang lain itu.
Tidak akan mendatangkan keimanan yang benar.
Yang ada mendatangkan kemunafikan.
Konsep toleransi itu adalah.
Keyakinan yang diakini oleh setiap orang.
Tugas dari pemuka agama.
Ini membuat lalu lintas.
Antar umat beragama.
Sehingga tidak terjadi.
Yang boleh jadi akan melukai.
Merusak tatanan kehidupan.
Berbangsa dan bernegara.
Kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Kiai, terutama juga bagaimana.
Kalau kita bicara best practice begitu ya.
Menjalankan toleransi umat beragama.
Dalam kehidupan sehari-hari.
Tetap bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Kami akan segera kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan program Gapai Kemuliaan.
Kita lanjutkan kembali diskusi hari ini bersama.
Yai, kalau kemudian tadi kita bicara toleransi.
Tadi ada tiga tahap.
Kemudian yang harus timbul.
Kebijaksanaan dalam memandang perbedaan begitu.
Menjadi keniscayaan dalam Islam.
Jadi toleransi itu.
Bukan sekedar slogan.
Bukan sekedar perilaku luhur.
Yang terdengar dan dikisahkan.
Tapi itu menjadi bagian dari.
Wahyu yang suci yang ditulis.
Di dalam Al-Quran.
Dia menjadi keseharian kenabian.
Dalam berinteraksi kepada mereka.
Ini pertama kali Nabi sampai.
Di kota Madinah.
Ada seorang Yahudi yang kelak akan menjadi.
Rasulullah dulu di Mekah.
Itu terkenal dengan.
Tidak melakukan perlawanan senjata.
Tetapi itu logik kata dia.
Karena Nabi kan tidak punya kekuasaan.
Kaum muslimin sampai Nabi hijrah ke Madinah.
Itu mungkin jumlahnya tidak lebih dari 100 orang.
Sementara begitu sampai di Madinah.
Dalam satu hari sudah ratusan orang yang memeluk Islam.
Kondisi nabinya berubah.
Dari asalnya lemah sekarang menjadi penguasa.
Ini kan secara kemanusiaan menarik sekali loh.
Orang biasa kalau dari miskin jadi kaya.
Itu perubahan hidupnya kelihatan kok.
Kalau dulu masih ngajar di musola.
Itu biasanya diundang ke mana aja mau.
Begitu masuk televisi ada tarifnya misalnya gitu.
Itu kan manusiawi.
Agama ini selalu selaras dengan kemanusiaan.
Maka dicontohkan seperti itu.
Kata Abdullah bin Salam, saya mau dengar nih.
Statement pertama, hadis pertama.
Yang sangat ditunggu.
Kata beliau, saat saya dengar.
Sampai di Madinah. Injafala alaihinna.
Orang itu ngariung di depan Nabi berkumpul.
Tiba-tiba yang pertama kali disampaikan oleh Nabi itu.
Tebarkan assalam kedamaian.
Waktu orang sedang tidur.
Kamu lakukan tiga hal ini.
Tadkhulul jannata bisalam.
Kamu masuk surga dalam keadaan aman.
Itu statement politik pertama.
Tebarkan assalam kedamaian.
Ini berlaku untuk semua orang.
Muslim dan non muslim.
Arab dan non Arab.
Di Madinah itu kan suku Arabnya dua.
Aus dengan Khazraj.
Kemudian mereka menyatu menjadi kaum Ansor.
Penolong Nabi. Yang dari Mekah namanya Al-Muhajirin.
Di situ ada tiga suku Yahudi besar di kota Madinah.
Itu kemudian oleh Rasulullah.
Dibuat namanya sahifah.
Sekarang kita hidup damai di negara Madinah.
Saya diangkat menjadi pemimpin.
Di sini ada kaum pendatang.
Ada putra daerah.
Ada orang yang berbeda keyakinan.
Diatur sama Rasulullah.
Kalau semuanya mau hidup berdampingan damai.
Mengindahkan semua aturan yang disepakati hari itu.
Saya dengan orang-orang Yahudi yang ada di Madinah.
Sama statusnya warga negara Madinah.
Apa yang menjadi hak saya?
Itu juga menjadi haknya orang-orang Yahudi.
Dan apa yang menjadi kewajiban orang Yahudi.
Itu menjadi kewajiban saya.
Ketiga berpindah misalnya.
Ketika Sayyidina Umar masuk ke Yerusalem itu.
Menguasai kota suci yang ketiga.
Itu tidak ada darah yang tertumpah.
Itu uskup menyerahkan kunci kota Yerusalem kepada Sayyidina Umar.
Sayyidina Umar kemudian membuat perjanjian.
Yang sama dengan Rasulullah dulu.
Semua orang yang hidup damai.
Ini kan kota suci tiga agama.
Ada Nasrani dan ada Islam di masa Sayyidina Umar.
Itu sama Sayyidina Umar dibuat ketentuan.
Untuk memiliki hak dan kewajiban yang sama.
Apa yang menarik? Ditutup.
Ini adalah ahdullah.
Perjanjian yang disaksikan Allah.
Wa dhimmatu Rasulillah.
Dan ini adalah pertanggungjawaban.
Yang dilakukan oleh Rasulullah dulu.
Wal khulafa, dan penggantinya hari ini.
Itu luar biasa. Bahkan.
Ada kisah yang menarik loh.
Dulu guru saya ketika mengajarkan sejarah itu cerita.
Sayyidina Umar itu ketika masuk ke Yerusalem.
Selesai melihat kondisi di mana dulu Nabi Mi'raj.
Ke Sidratil Muntaha, naik buraq itu.
Beliau belusukan lah.
Sebagaimana layaknya pemimpin.
Hingga pada satu waktu.
Sampai di Kanisatul Qiyamah.
Tempat yang dahulu diyakini.
Kelahirannya Nabi Isa.
Dan itu sudah menjadi gereja di sana.
Sayyidina Umar sampai itu waktu sholat.
Maka kata Sayyidina Umar sudah cukup.
Saya melihat, saya mau balik dulu.
Kata warga di sana, kenapa Tuhan tidak sholat di gereja kami saja?
Bukan, kata Umar.
Saya tidak mau.
Kalau saya sholat di sini.
Nanti orang setelah saya balik ke Madinah bilang.
Yuk kita bangun monumen.
Kita robohkan gerejanya.
Itu adalah sifat toleransi yang luar biasa.
Kita juga harus saling menjaga.
Terhadap golongan yang berbeda.
Di Timur Tengah itu kekuasaan Islam itu panjang.
Lama, tapi gereja-gereja tua.
Itu tetap terpelihara hari ini.
Lihat di Irak.
Lihat di Palestina.
Lihat di Mesir.
Itu bahkan Rasulullah dulu.
Sebelum wafat, itu Nabi berpesan.
Ini bukan ramalan, nubuat.
Nabi tahu bahwa satu hari umatnya itu.
Pada masa khilafah Sayyidina Umar akan masuk ke Mesir.
Maka Nabi bilang, saya berwasiat yang baik-baik kepada kalian.
Kepada siapa wasiat itu tujukan ya Rasulullah?
Itu penduduk asli Mesir.
Kalian harus ingat.
Dulu Maria Al-Qibtiyah.
Maria orang Mesir itu menjadi istri saya.
Berarti semua orang Mesir itu adalah besan kalian.
Kalaupun berbeda agama, santunlah kepada mereka.
Bagaimana tradisi harmonis yang terjadi di antara umat yang berlainan agama.
Hidup dalam perbedaan keyakinan.
Tapi dalam harmoni yang indah sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Masya Allah, baiklah.
Yai, kita juga sudah memiliki pertanyaan dari netizen.
Kita akan saksikan lebih dulu tayangan yang berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Pak Ustadz, saya mau bertanya.
Jika mereka sedang merayakan hari besar mereka.
Apa ya sebaiknya yang harus saya lakukan?
Sejauh ini sih saya tidak pernah mengucapkan rasa selamat atau apa pun.
Dan jika salah satu dari mereka yang non-muslim ini meninggal dunia,
Bagaimana sikap saya untuk tetap berkasih sayang?
Tanpa harus melupakan batasan toleransi.
Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nah.
Pertanyaan yang luar biasa.
Memang sering kita hadapi sehari-hari ya.
Dan saya ingin menjawab pertanyaan ini bukan dari saya.
Tapi dari begitu banyak guru-guru saya.
Yang memiliki kapabilitas dan integritas ilmu.
Yang diakui oleh dunia internasional.
Berbicara tentang sikap kepada non muslim terkait dengan ibadah ritual mereka.
Saya hanya ingin bertanya kepada mereka yang bertanya seperti ini.
Saya yang besar dalam tradisi Nahdlatul Ulama misalnya.
Kalau bulan Rabiul Awal itu merayakan Maulid Nabi.
Itu biasa sampai malam.
Sampai jam 12 malam.
Kadang-kadang ada petasan yang bunyi.
Ada parkiran mobil yang begitu banyak.
Yang tidak pernah mempertanyakan itu.
Bahkan saya pernah ngaji di salah satu daerah di Jakarta ini.
Listrik masjidnya itu mati.
Entah konslet, entah apa.
Ada tetangga non muslim di bilangan kota itu.
Mengatakan, "Pak, ambil saja listrik dari rumah saya."
Dan itu saya gunakan untuk menyalakan speaker masjid.
Di mana saya mengajarkan agama Islam.
Nah, yang seperti ini tentu ada kaitannya dengan akidah.
Tapi ada kaitannya dengan interaksi sosial.
Buat orang yang perlu mengucapkan selamat hari raya.
Kepada orang lain yang berbeda agama.
Seperti kepala negara.
Seperti Menteri Agama.
Seperti tokoh tertentu dari ormas.
Itu di Timur Tengah biasa dilakukan.
Sekarang kan tidak mungkin semuanya ditutupi.
Fatwa yang ada di Syria.
Fatwa yang ada di Mesir.
Fatwa yang ada di Maroko.
Fatwa yang ada di Tunisia.
Fatwa yang ada di Sudan.
Begitu banyak tokoh-tokoh yang memiliki kapabilitas dan integritas keilmuan.
Sebatas mengucapkan selamat atas perayaan.
Tanpa ada pengakuan atas keyakinan akidah.
Itu dibolehkan dalam rangka menjaga kerukunan.
Sebangsa dan setanah air.
Tetapi tidak kemudian kita mengikuti perayaannya itu.
Itu yang pertama.
Ketika ada tetangga saya merayakan Natal di rumah dia.
Saya sebagai seorang muslim.
Ketiga tetangga itu hidup damai.
Itu Nabi punya ajaran yang luar biasa loh.
Kalau ada orang yang berbuat zalim kepada mu'ahad.
Mu'ahad itu orang non muslim.
Yang sudah terikat perjanjian damai.
Kita kan di Indonesia punya konstitusi.
Yang menghargai semua hak dan kewajiban warga negara.
Atau dalam bahasa fikih yang lain disebut.
Yang saya wajib menjaga kehormatannya.
Kalau orang itu baik kayak begitu.
Jadi kalau kita menyakiti mereka yang hidup damai dengan kita.
Nanti pada hari kiamat kita justru dimusuhi oleh Rasul sendiri.
Jadi ketika dia merayakan Natal.
Sebatas dia lakukan di tempat dia.
Sebatas dia lakukan di tempat peribadatan dia.
Yang dia memiliki hak.
Untuk merayakan itu.
Itu di dalam Islam.
Fatwa yang saya sebutkan di banyak negara.
Tidak ada larangan sedikit pun.
Bahkan ada kewajiban.
Untuk melindungi mereka.
Aman, damai, tentram.
Dalam merayakan ibadahnya.
Yang terakhir soal takziah.
Takziah itu kan ada dua komponen dalemannya.
Yang pertama mendoakan.
Yang kedua, kesetiakawanan.
Di dalam agama.
Kalau sudah meninggal, tidak lagi bisa didoakan.
Karena dia meninggal tidak dalam keyakinan Islam.
Sehingga biarlah itu urusan Allah.
Saya tidak berhak juga memastikan A dan B.
Tetapi konsep agama.
Tidak membacakan doa.
Yang doa dalam artian.
Supaya orang ini bersama saya di dalam surga.
Takziah tidak di.
Saya datang ke tetangga saya yang non muslim.
Saya mengatakan saya ikut berbela sungkawa.
Saya bisa merasakan kesedihan Anda kehilangan seorang ibu.
Saya juga punya ibu.
Itu tidak ada larangannya di dalam agama.
Jadi ini yang tadi Eva katakan dari awal.
Ada toleransi di atas satu sisi.
Tetapi rambu-rambu agama.
Insya Allah kita menjadi orang yang toleran.
Tapi tentunya sesuai dengan ajaran Islam.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Dan sebagai penutup,
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup.
Sampai bertemu pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Seorang muslim.
Dan seorang mukmin.
Di samping orang yang berpegang teguh kepada akidah dan keyakinannya.
Tetapi muslim adalah orang yang mampu memberi assalam.
Rasa damai kepada lingkungannya.
Al-mu'min, orang yang beriman adalah orang yang bisa mendatangkan rasa aman.
Kepada siapa pun yang hidup bersamanya.
Mari kita menjadi muslim yang baik.
Menjadi mukmin yang baik.
Yang menebarkan rahmat dan kasih sayang Allah.
Kepada semua yang ada di alam semesta ini.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita semua.
Sebagai umat Rasulullah.
Yang menebarkan assalam.
Yang menebarkan al-aman.
Yang menjadikan kehidupan kita berbahagia di dunia dan akhirat.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.